Si Amira, kok jam segini belum pulang-pulang juga? Dan gak ada kabar lagi. Aduh, tuh anak bikin orang kepikiran aja. Tunggu sebentar. Sebentar. Ke mana sih ini Amira?
Benar juga ya.
Jangan-jangan dia kenapa-napa lagi.
Saya udah nggak apa-apa kok, Pak.
Jadi nggak perlu dirawat di rumah sakit.
Tapi kan kamu harus cukup dulu istirahatnya.
Kamu nggak dengar nasihat dokter tadi?
Pak, tapi saya udah sembuh, Pak.
Saya bisa istirahat di rumah kok, Pak.
Kamu bisa antar Amira sampai ke rumah.
Kamu ini kenapa sih, Arman?
Memangnya kenapa mengantar Amira pulang?
Saya tadi kan ke sini sama Non Zaira.
Nanti Non Zaira pulangnya gimana?
Kamu itu nggak menghitung saya ini orang.
Kadang-kadang pertanyaan kamu itu bikin saya naik darah.
Man, udah lah, Man.
Kamu anterin aja Amira pulang.
kamu enggak usah mikirin aku aku enggak papa aku
Lagian kan ini kesempatan biar kamu bisa semakin dekat sama Mira.
Amira ke mana ya?
Tadi aku pikir dia ke tempat ayahnya.
Yang selama ini dia kira papa aku.
Seharusnya sih lewat sini.
Tapi kok nggak ada ya?
Coba gue tanya orang deh.
Lihat perempuan tingginya segini terus.
Kecil, lucu, imut-imut, terus rambutnya segini, pakai baju putih.
Motif bunga nggak yang lewat sini?
Oh, cewek yang pingsan itu?
Tadi dibawa bapak-bapak naik ke mobil, Mas.
Waduh, saya kurang tahu deh. Saya nggak ikut nganterin, cuma ngeliatin doang.
Itu pasti Amira deh.

mas aku mau ke mobil

Wow.
Marah.
mas aku mau ke mobil

mas aku mau ke mobil
mas aku mau ke mobil

Ayah.
Arman kelihatannya serius banget sih.
Kayaknya dia terpaksa banget nganterin aku pulang.
Dan dia kayaknya masih kepikiran sama Zahira deh.
Man, makasih udah mau nganterin aku pulang.
Kamu gak usah makasih kok.
Kan memang udah tugas aku.
Karena tadi Zahira kelihatannya salah paham.
Salah paham gimana maksud kamu?
Ya aku takut aja Zahira ngira kalau kamu suka sama aku, Man.
Itu nggak penting lah.
Buat aku sih itu nggak ngaruh, Amira.
Dia mau ngira aku suka sama kamu atau enggak.
Ya intinya dia juga tetap gak akan suka sama aku.
Jadi itu nggak ada masalah.
Kalau kamu gak keberatan kita mampir sebentar ya.
Kita balik ke tempat aku nemuin papanya Rizky aja ya, Man.
Di depan belok kanan.
Aduh, bego banget sih gue.
Kenapa tadi gue nggak larang dia pergi sendirian ya?
Udah tahu dia biang masalah.
Di jalan tadi nggak ada.
Di tempat tadi juga nggak ada.
Sekarang gue cari Amira ke mana ya?
Ke mana sih Amira?
Kok jam segini belum pulang-pulang juga?
Dan gak ada kabar lagi.
Bikin orang kepikiran aja.
Kamu ke sini.
Pergi kamu dari sini.
Kamu gak ada haknya lagi di rumah ini.
Dengerin aku dulu.
Nggak ada yang perlu dibicarakan lagi.
Sekarang kamu pergi.
Pergi dari rumah saya.
Aku udah ingat semuanya.
Aku ingat semuanya sekarang.
Mas, pernah lihat bapak-bapak yang tingginya segini?
Terus brewokan, agak gendut, putih kulitnya.
Aduh, maaf Neng, nggak ngeliat tuh Neng.
Makasih ya, Pak. Iya.
Aku sekarang sudah kembali.
Kita bisa berkumpul lagi.
Kamu bukan suami saya.
Suami saya sudah mati.
Dan saya nggak kenal sama kamu.
Lebih baik kamu pergi.
Pergi kamu dari rumah saya, pergi!
Aku masih hidup. Aku masih hidup sekarang.
Aku.
Semuanya aku ingat kamu. Enggak, suami.
Udah mati, suamiku udah pergi dan jangan pernah ganggu saya lagi, pergi.
suamiku udah pergi
Aku memang.
jangan pernah pergi
aku memang pernah hilang ingatan
Karena kecelakaan itu.
Tapi yang paling penting sekarang aku ingat semuanya.
Aku ingat kamu, istriku.
Kamu bukan suamiku.
Yang di makam itu adalah suamiku.
Kamu dengar ya?
Kalau suamiku masih
Dia pasti ingat aku.
Dia gak akan mungkin ingat wanita lain.
Kalung ini dikasih orang yang pernah saya cintai.
Kalung dari orang yang dia cintai.
Berarti nggak salah lagi.
Perempuan itu Aini.
Dia pasti juga orang yang sangat
Aku nggak ada niat seperti itu.
Aku nggak mau seperti ini.
aku gak mau
Sekarang aku ingat semuanya, Utari.
Ingat keluarga kita.
Kamu istri aku.
Selama belasan tahun saya selalu menjadi nomor dua.
Dan selama belasan tahun saya selalu hidup dibayang-bayangin oleh wanita.
Dan saya yakin suami saya juga bisa melihat semua pengorbanan saya.
Saya mohon sama kamu, jangan berkata-kata apa lagi.
Saya mohon sama kamu, tinggalkan rumah ini.
Biarkan hidup kami tenang.
Karena kami sudah terbiasa hidup tanpa seorang suami dan tanpa seorang ayah.
Jadi saya mohon sama kamu, saya mohon pergi dari rumah saya.
Saya mohon kamu pergi dari rumah saya dan jangan pernah ke sini lagi.

Thank you.
Tadi bapak itu dari sini.
Ada urusan sama ibu ya?
Nggak usah menduga yang macam-macam.
Saya nggak ada hubungannya apa-apa dengan laki-laki itu.
Suami saya sudah mati.
Saya ke sini mau. Bu.
Aduh, padahal aku mau nanya Amira di mana.
Ternyata karena aku ingat ini.
Utari jadi begitu terluka.
Ya Allah, tentu saja dia terluka.
Aku sudah menyakiti hatinya.
Amira, apakah Amira juga membenci aku?